Pemerintah melalui Kominfo membagikan set-top box atau STB secara gratis kepada masyarakat golongan rumah tangga miskin ekstrim.
Kominfo membagikan STB di beberapa posko respons penanganan cepat bantuan yang salah satunya berlokasi di Hotel Akmani, Jakarta Pusat.
Namun dalam masa peralihan analog menuju digital di Indonesia, ada beberapa anggota masyarakat yang masih merasa bingung mengenai cara pemakaian STB pada televisi analog.
Pertama kita pastikan semuanya komponennya lengkap ya, ada kabel RCA, terus juga kabel koneksi dari antena ya, antena dalam ataupun luar.
Nah, kita masukin, kemudian juga kabel RCA-nya kita sesuaikan dengan yang ada di TV ya.
Nah, kemudian kita masukkan untuk menyalakan powernya ya.
Kemudian kita nyalakan powernya.
Nah, nanti akan muncul menu ya.
Kita pilih bahasa, kemudian juga negara, kemudian yang lebih pentingnya adalah mengisi kode area ya.
Kode area ini kode pos lah kalau bahasa ininya.
Nah, selanjutnya kita tinggal masuk ke menu berikutnya ini untuk melakukan scanning terhadap kanal.
Ada dua hal penting yang harus dilakukan saat Anda ingin mengambil set-top box gratis yang dibagikan pemerintah.
Yang pertama adalah mengecek terlebih dahulu apakah NIK Anda terdaftar di website resmi Kominfo atau melalui layanan hotline 159.
Kemudian yang kedua, jika terdaftar, Anda hanya perlu membawa KTP ke lokasi posko untuk mengambil set-top box.
Dodi, salah satu warga, merasa senang menerima STB dari pemerintah.
Ia mengaku proses yang dijalani.
Cukup mudah dan cepat.
Ini dari istri sih awalnya dia baca-baca berita dan ada pembagian STB gratis ini dari Kominfo.
Makanya coba saya hadir di sini untuk datang dan cek di alamat online.
Akhirnya terdaftar nama saya.
Namun sayangnya ada beberapa warga lain yang tidak bernasib sama dengan Dodi.
Beberapa masyarakat yang terlanjur hadir secara fisik.
Di posko tak bisa mendapatkan STB akibat NIK-nya tidak terdaftar.
Kendala ini pun diakui oleh Marvel Situmorang selaku Direktur Pengembangan Pita Lebar Kominfo.
Ia mengaku banyak warga yang kurang mendapat sosialisasi sehingga tak melakukan pengecekan terlebih dahulu.
Informasi yang diterima masyarakat belum begitu jelas ya.
Padahal di rilis kita sudah kita sampaikan bahwa mereka perlu.
Mengecek dulu ya ke daftar ataupun aplikasi yang ada di webnya kita.
Cek bantuan STB bisa mengecek dulu apakah mereka menjadi sasaran target atau tidak.
Bagi Anda yang NIK-nya telah terdaftar dan ingin mengambil STB secara langsung,
Anda dapat melakukannya hari ini hingga pukul 19.
Ayu Rahmawati, Soni Sulistiono, Jakarta.